Ini mereka nih kalau berdua ketemu udah kayak tikus sama kucing.
Di kamar mungkin.
Kamu jemput dia di kamar dulu.
Ya, bentar ya.
Pa, aku ikut.
Din, udah siap belum? Ditungguin di bawah nih.
Mama cantik banget.
Anak mama juga cantik banget.